Haiya, Haikal kenapa nggak datang-datang ya?
Apa jangan-jangan wis ketemu sama Pak Narji lagi? Udah kita anggap. Ah iya, Amsyong ah. Pasti lagi dihukum.
Waduh, rapi tenan iki. Depan aja kan. Aduh, gimana nih? Ya. Ya sudah, kalau kalian ngerti semuanya, saya pamit dulu. Iya, Bang. Terima kasih. Iya.
Lagi. Ustadz Musa gimana sih? Bukan dibantuin, Haikal kasihan. Ustadz harusnya dukung dong. Gimana sih? Tahu kita harus bela anak-anak.
Udah ya, sekarang kita ke KUA aja.
Secepatnya setelah saya menikahi Ustazah Nuyuy. Setelah keluar dari ruangan ini.
Aduh, Bayu. Amalia, please dong, jangan cengeng, jangan nangis mulu. Nanti kalau kamu ketahuan gimana?
program terima kasih ya
Kayak ada suara.
Apa ada makhluk gaib?
Saya lebih gaib dari mereka.
Princess Lia, kita juga gak balik ke kamar gitu.
Soalnya Dinda tuh udah capek, udah ngantuk gitu.
Lagi belakang ini time for sleep.
Prosesnya benar.
Kan kita besok bisa.
Bisa tanya itu sama Ustazah Nurul besok pagi.
Pagi ya. Waktunya tidur gitu biar fresh.
Tahu kan terus.
Ada yang megang.
Pundak aku ya?
Kamu juga gak?
Incus juga merasakan hal yang sama ya.
Kayak ada sesuatu hal yang megang gitu.
Ih, sesuatu deh.
Ini ngapain tengah malam pada lelarian aja?
Nanti kalau ketahuan Pak Narji.
Aduh, justru itu tuh Pasrikiti.
Kita itu lagi dikejar-kejar sama.
Aja sih.
Malah tambah-tambah masalah aja.
Lari.
Kalian masuk aja, kalian masuk.
Lah, kalau ada apa-apa kan saya juga.
Apa sih kamu?
Pasrikiti.
Ngapain ada di sini?
Menjalankan tugas dan kewajiban saya tentunya.
Ya, kalau jam segini sih, Pak.
Anak-anak udah pada tidur.
Kalau bohong, kamu mau pindah ke Afrika.
Lagian kalau saya mau dipindahin ke Afrika, mau ngapain emang, Pak?
Dibawa ke sono.
Saya jangan pindahin.
Bahasanya saya kagak paham.
ini selim nggak sih
Amalia.
Sebagai manusia super, saya nggak bakal bisa dibohongin.
Saya tahu kalau kamu tuh tahu di mana anak-anak. Ya.
Waduh, gawat ini.
Bisa ngapa-ngapa kalau sampai ketahuan.
Aku punya ide.
Pak Narji kan takut kelinci.
Gimana kalau kita bikin kelinci kelincian pakai kepala kita begini?
Itu kan ada bayangan.
Pasti pada di sini.
pasti pada di sini
aduh aduh aduh
Kelinci.
Haikal kenapa nggak datang-datang ya?
Wis ketemu sama Pak Narji lagi.
Udah ditangkep.
Pasti lagi dihukum dong.
Waduh, rapi tenan iki.
Aduh, gimana nih?
Kamu orang pocong kan?
Aku udah makan.
Aku udah kenyang.
Sekarang aku mau tidur.
Kan kasur kamu itu di atas.
Kamu gak lihat apa ada aku di sini?
Ini kan kasur aku.
Badan kamu tuh gendut.
Bisa diem gak?
Tadi aku lihat Pak Narji lewat di sekitar sini.
Kalau misalkan kamu berisik, Pak Narji ke sini gimana?
Coba, aduh, kasihan banget Boim.
Pasti sekarang Pak Incus lagi sendirian.
Butuh pelukan Inces yang hangat.
Aduh, payung Incus rindu.
Kamu juga pasti rindu Incus kan?
Wan Amalia, mendingan kamu ikhlasin aja payungnya.
Kalau misalnya masih rezeki kamu.
Ayu, kau harus ingat pelajaran dari Ustazah Nurul.
Kalau memang kau ridho payung kau itu pergi.
Insya Allah, Allah akan memberikan barang yang lebih baik.
Incus Lia gak bakal serela itu ke payung Incus. Aduh.
Pokoknya ini semua tuh gara-gara Bapak Narji.
Gara-gara Pak Narji datang ke pesantren Kunanta.
Pesantren Kunanta itu jadi tegang.
Gak ada tenang-tenangnya.
Aduh, Incis tuh kayak udah.
Oh my God, udah kayak give up gitu.
Udah kayak menyerah di pesantren Kunanta.
Incus tuh udah pusing banget.
Satu mau sama Babe.
Ini waktunya tidur.
Jadi jangan berisik.
ih apaan sih
Apaan sih?
Enggak jadi.
Iya.
Gara-gara ngeliat kelinci siang-siang.
Jadi takut gini.
Tapi sebagai manusia super.
Saya nggak boleh takut.